Kan ada surat edaran ya kepada masyarakat.
Mereka silakan tetap.
Tapi ditutup tirai.
Jadi mari kita bersama-sama.
Bagi umat muslim yang sedang
Melaksanakan ibadah puasa.
Jadi yang berjualan mamin.
Pagi, siang, dan sore.
Bisa menutup dengan tirai.
Mereka tetap bisa berjualan.